KPK tampaknya menyatakan belum akan menahan mantan Direktur Utama Garuda Indonesia Emirsyah Satar.
Karena terjerat kasus suap pengadaan mesin Rolls Royce dan pembelian pesawat Airbus SAS.
KPK masih memperkuat bukti-bukti yang ada dan jika seluruh bukti sudah memenuhi ketentuan pasal 21 KUHP.
KPK pasti akan menahan Emir Syah Satar.
Ini masih perlu melakukan pemeriksaan-pemeriksaan.
Kita tahu penahanan dilakukan dalam proses penyidikan.
Jika nanti sudah dipenuhi ketentuan di pasal 21 Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Jadi patokan kita itu sampai saat ini kami masih terus dalami dan perkuat bukti-bukti yang sudah kami miliki sebelumnya.